Ketua Umum Partai Kebangkitan Bangsa Muhaimin Iskandar melakukan tur ziarah ke makam Wali Songo.
Mulai hari ini dalam rangka menghadapi Pilpres 2024.
Tur ziarah bertajuk Tour de Wali Songo nantinya akan diikuti oleh Dewan Syuro.
Para kiai, pengurus DPP dan anggota DPR dari PKB.
Kegiatan berlangsung selama 3 hari hingga 10 September 2022.
Dimulai dari Sunan Gunung Jati di Cirebon hingga Sunan Ampel di Surabaya.
Tanah Pak Tilas, bangsa ini sudah dibangunkan fondasinya oleh para wali-wali ini.
Tinggal kita jangan berantem, nggak ada cebong, nggak ada kampret, nggak ada lagi kanan kiri.
Semuanya anak bangsa, semuanya punya kesempatan yang sama.
Bahu-membahu melanjutkan persatuan dalam pembangunan.